Bukan sekali atau dua kali kejahatan skimming atau pencurian data dan informasi dari rekening tabungan dan kartu kredit terjadi.
Lalu bagaimana mewaspadai skimming yang kerap mengintai dunia perbankan?
Kami bahas bersama Alphonse Tanujaya, pengamat keamanan siber.
Selamat malam, Mas Alphonse.
Selamat malam, Tiffany. Selamat malam.
Pemirsa CNN.
Ya, Mas Alphonse dan juga pemirsa, kita sebelumnya juga sudah berusaha menghubungi perwakilan dari Bank BCA.
Namun tidak ada yang bersedia untuk memberikan komentar dan bergabung dengan diskusi malam hari ini.
Begitu juga dengan nasabah dari bank tersebut ya, yaitu Hebi Agus Kurnia yang melaporkan dan bercerita merasa dirugikan menjadi korban kejahatan skimming ya.
Oke, Mas Alphonse, analisa Anda apa yang terjadi?
Kita tuh biasanya tahu skimming lebih banyak dilaporkan atau mungkin rentan pada kartu kredit gitu ya.
Pada credit card gitu.
Tapi untuk rekening debit atau tabungan ini mungkin tidak sebanyak itu.
Atau mungkin kita juga yang nggak tahu ya.
Nah, apa yang terjadi pada salah satu nasabah ini?
Apa sih yang sebenarnya terjadi di sana, kok bisa?
Justru ini harusnya menjadi pertanyaan di tahun 2022 ini.
Kenapa kejahatannya masih skimming gitu?
Menurut ketentuan Bank Indonesia per 31 Desember 2020.
Seluruh kartu di Indonesia itu sudah harus menggunakan chip.
Karena tujuannya supaya tidak bisa miskin gitu.
Nah, sekarang udah 2022 bulan Maret kok terjadi di klaimnya skimming gitu.
Itu menjadi pertanyaan pertama.
Pertanyaan kedua adalah kalau memang kejahatannya melalui ATM.
Lalu itu yang kehilangan tuh 135 juta.
4 transaksi penarikan 2,5 juta, logis.
Lalu ada transfer 25 juta.
Kalian ada transfer 100 juta.
Setahu saya tidak ada kartu ATM yang bisa melakukan transfer sebesar itu.
Jadi ya itu maka menjadi pertanyaan bahwa apakah benar sih ini skimming atau bukan begitu.
Oke, dari kacamata Anda, ini skimming atau bukan?
Kalau dibilang, kita asumsinya begini, kita harus percaya.
Kalau misalnya bank bilang skimming, kita percaya itu skimming.
Tetapi kalau memang kita percaya begitu, kita harus kembalikan ke Bank Indonesia.
Ke mana ketentuan Anda?
Anda keluarkan surat edaran BI bahwa per 31 Desember 2021.
Seluruh kartu di Indonesia itu sudah harus menggunakan chip.
Artinya nggak boleh lagi ada kartu magnetik.
Bi harus bertindak, itu poin pertama.
Poin kedua, kalau memang itu bukan skimming, lalu ada hal lain yang terjadi.
Nah, kita justru sebagai nasabah mengharapkan satu transparansi gitu loh.
Kita tidak mau menyalahkan, kita nggak mau mengkambing hitam.
Tapi kita mau suatu transparansi. Kenapa?
Karena kalau menurut hemat saya, BCA ini merupakan salah satu bank yang terbaik yang menurut penilaian saya.
Dari sisi security dan teknologi menjalankan dengan sangat baik dan sangat disiplin gitu.
Justru keterbukaan itu yang akan membuat kita akan aman dan tahu, oh masalahnya di mana.
Gimana cara menghindarinya, gimana supaya kita tidak menjadi korban.
Jadi jangan memberikan informasi yang bertentangan dengan fakta yang ada.
Sehingga malah menjadi pertanyaan sebenarnya ada apa sih gitu.
Iya. Jadi transparansi dan juga pertanggungjawaban ini nggak serta merta selesai.
What's wrong behind gitu, ada apa sebenarnya di balik itu semua?
Untuk mencegah hal hal serupa yang tidak kita inginkan terjadi ke depannya ya.
Balik tadi ke masalah apa chip base, semua kartu sekarang sudah dipasangi chip.
Dan itu juga masuk dalam regulasi. Pertanyaannya.
Yang pertama, apakah memang chip base ini serta-merta
yang pertama apakah memang chip base yang pertama apakah memang chip base
Melindungi dari kejahatan kejahatan yang biasanya mengintai dunia perbankan gitu.
Atau yang kedua, sebenarnya memang ada sistem atau kelemahan atau bagaimana dalam hal perlindungan data kemudian rekening nasabah ini?
Secara teknis, jika kartu itu sudah chip dan ATM-nya sudah melayani chip semua.
Aktivitas skimming sudah tidak mungkin terjadi.
Dan bisa melakukan yang namanya cloning. Tetapi sekarang kalau pakai chip base itu datanya di encrypt.
Sehingga kalau kita mau mengklon data, itu biaya dan perangkat untuk melakukan clone mahal sekali.
Mungkin nggak balik modal, lebih mahal perangkatnya daripada keuntungan dari melakukan cloning dan melakukan kejahatannya.
Jadi secara teknis ini sudah sangat aman.
Justru yang kita perlu perhatikan adalah apakah ada kemungkinan di tempat lain yang rentan.
Di mana seperti kalau misalnya di internet banking ini diamankan dengan sangat baik ada token di protect oleh two factor authentication.
Tapi kita ketahui bahwa mobile banking itu tidak diproteksi dengan two factor authentication.
Hanya mengandalkan double password, satu PIN transaksi, satu PIN untuk akses.
Dan di mobile banking itu.
Hak untuk melakukan transaksinya besar sampai ratusan juta gitu.
Beberapa hal seperti itu yang perlu diperhatikan.
Gitu loh, sehingga masyarakat bisa menyadari. Jadi jangan ditutupi kalau memang ada fakta kelemahan di mana.
Itu juga kelemahan di semua bank kok, bukan cuma di BCA.
BCA menurut saya salah satu yang terbaik. Saya pakai BCA banyak sekali.
Gitu. Justru kita harus terbuka, kita harus belajar gitu.
Salahnya di mana, masalahnya di mana, bagaimana cara memperbaikinya.
Itu yang paling baik.
Daripada menutupi dan takut bahwa oh menjadi tidak aman, orang langsung tidak pakai.
Saya tidak melihat ke arah situ.
Saat ini menurut saya BCA salah satu bank terbaik yang menerapkan security dan IT kok.
Oke. Artinya tadi dari penjelasan Mas Alfon, sekarang udah masuk digital ya. Semua.
Semua orang sekarang itu serba cashless gitu.
Mungkin duit di dompetnya itu dikit gitu sekarang.
Karena ya bayarnya kan lebih gampang gitu ya pakai digital digital.
Artinya mobile banking ini tidak sepenuhnya aman.
Masih rentan terhadap ya itu kebocoran kebocoran dan juga kejahatan.
Secara teknis security, pengamanan yang terbaik itu saat ini adalah pengamanan yang menggunakan two factor authentication.
Di mana ada pengamanan dari perangkat ketiga, one time password.
One time password itu seperti nih token dari internet banking.
Jadi di mana kalau misalnya kita mau melakukan transaksi, untuk melakukan transfernya kita perlu masukkan one time password.
Masuk sekali pakai.
Di mana orang nggak bisa mencuri itu karena sekali pakai angus, sekali pakai angus gitu loh.
Nah, itu dilakukan di internet banking.
Nah, di mobile banking yang menjadi masalah salah satunya adalah ini cuma mengandalkan PIN lagi dan PIN lagi untuk transaksi gitu loh.
Sebenarnya ada cara untuk mengamankannya.
Nah, justru harapan kita.
Hal itu yang dikembangkan dan diinformasikan.
Contohnya misalnya satu account itu dikaitkan hanya dengan nomor telepon tertentu.
Sehingga jika ada kredensialnya diketahui, kredensial login dan kredensial transaksi diketahui.
Tetapi berusaha login dari handphone yang lain, itu tidak akan bisa.
Jadi hal-hal seperti itu yang kami harapkan dilakukan gitu.
Daripada berusaha menutupi apa yang sebenarnya terjadi, blank aja.
Yang penting kita ganti.
Saya sangat menghargai.
Memang harus diganti duitnya.
Kalau bukan kesalahan nasabah, secepatnya diganti duitnya.
Tapi itu cuma langkah pertama.
Langkah kedua adalah transparansi dan memberikan produk yang baik dan sangat aman untuk masyarakat.
Karena itu adalah hak dari nasabah, hak dari masyarakat bagaimanapun juga.
Mas Alphonse, ini kan banyak sekali nih ya kejadian-kejadian.
Kebobolan, skimming dan lain sebagainya.
Bukan hanya satu dua bank, tapi pernah dilaporkan ada beberapa dengan jumlah yang bervariasi besar-besar semua.
Artinya begini, kejahatan ini sangat serius dan harus mendapatkan perhatian ekstra dong ya dari regulator perbankan.
Harus ada sanksi untuk bank yang kebobolan.
Justru kita melihat bahwa arahnya Bank Indonesia sudah baik.
Seperti contohnya mengharuskan penggunaan kartu chip untuk seluruh perbankan.
Baik di kartu kredit maupun kartu debit.
Nah, makanya.
Maka ini menjadi pertanyaan aneh.
Kalau ada statement bahwa ini karena terjadi skimming atau apa.
Lah, K7 kok bisa skimming?
Atau misalnya katakan sedang masa transisi.
Nah, itu udah 5 tahun lebih loh dari transisi untuk bertransisi ke kartu chip semua.
Nah, apakah mungkin juga bukan salahnya BCA, mungkin juga salah bank partnernya yang mungkin partner ATM yang lainnya yang masih belum cheap.
Lalu bisa ada kartu magnetiknya.
Tapi justru itu butuh satu keterbukaan.
Justru ini kesempatan untuk menginformasikan.
Bukan salah kita.
Ini salah yang bank yang lain yang memungkinkan hal ini terjadi.
Justru itu yang perlu diinformasikan.
Jadi kita nggak bisa saling-saling keep information lalu membuat masyarakat meraba-raba di dalam gelap gitu.
Jadi sesuai juga nih.
Tadi kan kita tampilkan juga kan dalam liputan sebelumnya.
Ada pernyataan dari Presiden.

Karena itu bukan kesalahan Anda.
Jadi kesalahan siapa?
Mas Alphonse, terima kasih.
Menarik, tapi waktunya sangat terbatas.
Mudah mudahan ini bisa menjadi catatan ya Mas Alphonse untuk pihak bank, kemudian regulator juga.
Tadi harus ada transparansi intinya.
Seperti apa dari pihak bank kepada masyarakat.
Jangan sekedar ngomong skimming aja.
Tapi harus memang betul betul terbuka.
Ada apa di balik itu semua?
Terima kasih, Mas Alphonse.
Tanujaya sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.